Tiga orang ibu rumah tangga di Surabaya nekat memproduksi dan mengedarkan uang palsu ke sejumlah pasar tradisional.
Ketiganya memalsukan uang kertas hanya dengan cara memfotokopi menggunakan mesin printer.
Dari aksinya itu pelaku berhasil mengedarkan 50 juta rupiah uang kertas palsu.
Lilitan ekonomi sering membuat sebagian orang menjadi gelap mata sekaligus kreatif.
Seperti tiga orang ibu rumah tangga asal Surabaya yang nekat memalsukan pecahan uang kertas hanya dengan cara difotokopi menggunakan mesin printer.
Mereka nekat memalsukan uang pecahan 10.000, 20.000 hingga 100.000 dan kemudian diedarkan ke sejumlah pasar tradisional.
Untuk mengelabui masyarakat, ketiga tersangka mengedarkan uang palsunya pada malam hari agar tidak ketahuan.
Tim langsung melakukan penggerebekan dan alhamdulillah berhasil mendapat satu tersangka lebih dahulu.
Dikembangkan menjadi tiga tersangka. Mereka ini ternyata adalah kerjasama sindikasi untuk melakukan pengedaran uang palsu. Ada.
Barang bukti uang palsu yang berhasil disita polisi mencapai 9 juta rupiah.
Sedangkan upal yang sudah beredar sekitar 50 juta rupiah.
Polisi juga menyita sejumlah kebutuhan pokok yang merupakan hasil pembelian menggunakan uang palsu.
Atas tindakannya, ketiga tersangka diancam hukuman 7 tahun penjara.